Digelar sejak 20 Desember lalu, fase grup Piala AFF 2022 yang menggunakan sistem setengah kompetisi telah berakhir pada Selasa 3 Januari lalu.
Dan timnas Indonesia lolos ke fase berikutnya setelah mengunci status runner-up grup A dan juga akan menghadapi Vietnam di babak semifinal.
Dan berikut ini kita akan lihat perjalanan Indonesia di Piala AFF.
Ya, dan ini adalah klasemen akhir dari fase grup Piala AFF 2022, di mana kita lihat Indonesia lolos ke semifinal bersama dengan tiga negara lain.
Ya, ada Thailand di sini dan juga Vietnam.
Ya, ini kita lihat dan juga Malaysia. Dan kita lihat juga memang Thailand ini memuncaki klasemen grup A dengan 10 poin.
Sementara Indonesia berada di bawahnya di peringkat kedua juga dengan poin yang sama.
Namun hanya kalah selisih.
Gol dari Thailand.
Dan Indonesia mencatat ada 3 kemenangan dan satu kali seri serta mencetak 12 gol dari 4 pertandingan.
Sementara untuk grup B, kita lihat ini ada Vietnam yang memuncaki klasemen juga dengan 10 poin.
Sama dengan Indonesia dan juga Thailand.
Diikuti dengan Malaysia di peringkat kedua dengan 9 poin.
Yang hanya selisih 1 poin saja dari Vietnam di atasnya.
Kemudian kita akan lihat ke slide berikutnya.
Ya, ini sukses mengalahkan Filipina pada laga terakhir grup A.
Indonesia akan menghadapi Vietnam di babak semifinal.
Di mana babak semifinal dan juga final Piala AFF akan dimainkan dengan format dua leg.
Yaitu satu kali akan bermain di kandang dan satu kali akan bermain di tandang.
Di mana leg pertama ya Indonesia ini akan menjamu Vietnam di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Ini pada Jumat 6 Januari hari ini.
Dan Indonesia kemudian akan bertamu ke kandang.
Ya, ini tepatnya di Mỹ Đình Stadium Hanoi, Vietnam pada 9 Januari mendatang.
Sementara untuk leg berikutnya.
Ya, di leg pertama Malaysia versus Thailand.
Ya, ini kita lihat akan dimainkan pada Sabtu 7 Januari mendatang.
Di Bukit Jalil National Stadium Kuala Lumpur.
Dan untuk leg kedua.
Ini akan dimainkan pada Selasa 10 Januari mendatang.
Di Thammasat Stadium Bangkok.
Di mana leg pertama babak final Piala
Dijadwalkan akan digelar pada Jumat 13 Januari 2023.
Dan leg keduanya akan dijadwalkan digelar pada Senin 16 Januari mendatang.
Kita nantikan bersama ya siapa yang akan menuju ke final.
Yang terakhir ini adalah catatan pertemuan skuad Garuda dengan Golden Star Warrior.
Di mana dalam 13 kali keikutsertaan di Piala AFF sebelumnya,
Indonesia sudah berhadapan dengan Vietnam sebanyak 9 kali.
Dan Indonesia berhasil memetik tiga kemenangan.
Sementara 6 laga lainnya berakhir dengan imbang.
Yang artinya tim Merah Putih ini belum pernah kalah dari Vietnam di ajang Piala AFF.
Tentunya kita semua berharap Indonesia menang ya.
Apakah ini dukungan dari Anda para supporter di Stadion Gelora Bung Karno?
Dapat memberikan suntikan energi bagi timnas untuk bisa menundukkan Vietnam.